Inilah kondisi dua sepeda motor yang terbakar di restoran siap saji yang sedang diparkir di halaman ruko di Rawamangun, Jakarta Timur pada Selasa pagi.
Seperti diketahui, kedua motor ini dibakar oleh seorang pria yang diduga mengalami gangguan jiwa.
Pria tersebut diketahui sempat tidur di halaman restoran sebelum membakar dua unit motor tersebut.
Untunglah aksinya diketahui warga yang sedang melintas hingga akhirnya api bisa dipadamkan.
Ada nonton, teriak juga, ambil air, ambil air. Saya lihat, wah udah gede.
apanya yang dibakar pak
Motor, berapa motor yang dibakar?
Motor dinas PHD berarti yang dibakar.
Dia bakarnya pakai apaan deh?
Pakai korek ya? Oh. Koreknya nyengket.
Terus orangnya langsung ditangkap?
Kini pria yang diduga warga mengalami gangguan jiwa tersebut diamankan oleh warga sekitar.
Sementara itu, petugas P3S Dinas Sosial yang datang ke lokasi langsung menangkap pelaku.
Ke rumah sakit.
F. Rizal, Jakarta.
Kebakaran yang melanda rumah indekos dua lantai di Surabaya, Jawa Timur membuat penghuninya syok.
Sementara itu di Pasar Segeri, Pangkep, Sulawesi Selatan, sejumlah kios ludes dilalap api pada Selasa malam.
Kebakaran hebat Selasa pagi melanda sebuah rumah indekos di Kampung Kupang, Gunung Timur, Surabaya, Jawa Timur.
Api membakar seluruh isi.
Rumah. Sejumlah warga terlihat berupaya memadamkan api dengan ember.
Api dapat dipadamkan 20 menit setelah petugas pemadam kebakaran tiba di lokasi kejadian.
Musibah kebakaran ini membuat sejumlah penghuni tempat indekos syok.
Menurut keterangan saksi mata, seorang penghuni tempat indekos sempat mencium bau kabel terbakar di lantai dua rumah.
Itu saya datang, itu habis beli ayam, terus kok kena bau kabel.
Gitu loh. Mau kabur saya cari sudah.
Itu cuma asap.
Dari lantai berapa, Bu?
Tadi dari lantai berapa? Lantai 2.
Oh, lantai 2.
Dugaan sementara konsleting ya, Bu.
Sempitnya jalan kampung membuat mobil pemadam kebakaran sulit menjangkau lokasi kebakaran.
Jadi rumah ini kebetulan dikos-koskan.
Jadi yang risih di atas, jadi apinya muncul dari atas.
Jadi rumah dikoskan.
Kamar putranya ini lagi sekolah.
Tinggal sekolah putranya, kamarnya terbakar gitu.
Ibunya kerja balik lihat sudah.
Di Pasar Segeri, Pangkep, Sulawesi Selatan, sedikitnya 10 kios ludes dilalap api pada Selasa malam.
Kebakaran diduga dipicu oleh korsleting listrik di toko pakaian dan alat jahit.
Setelah hampir 20 menit melakukan pemadaman, petugas akhirnya dapat menjinakkan api.
Meski sejumlah kios milik pedagang sudah ludes terbakar.
Ada 10 kios yang terbakar.
Cuma yang agak parah itu ya kira-kira 4 sampai 5.
Itu yang agak parah.
Yang itu pun parahnya tidak sampai secara keseluruhan atap yang hangus.
Meski tidak ada korban jiwa ataupun yang terluka.
Akibat kebakaran ini, kerugian material ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.